Sebuah rumah panggung di Desa Tonrorita, Kecamatan Biringbulu, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan digerebek petugas Rabu malam.
Tak terima anaknya akan ditangkap aparat, orang tua tersangka mengamuk dengan menenteng sebilah golok dan nyaris membacok sejumlah petugas.
Tak hanya itu, keluarga tersangka juga melakukan provokasi dengan berteriak maling hingga mengundang amarah warga sekitar.
Petugas berusaha menenangkan warga hingga akhirnya situasi bisa terkendali.
Namun proses penangkapan tersangka terpaksa ditunda demi menghindari jatuhnya korban.
Penangkapan tadi.
Terhadap pelaku termasuk susah karena orang tua pelaku tidak mengerti dengan hal yang kita lakukan.
Dan menganggap kita preman datang di tempat itu.
Awalnya dia kira kita bukan polisi.
Sebelumnya, polisi hendak menangkap tersangka karena diduga telah melakukan penganiayaan.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.